Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 15 dan 16 Desember 2021 memutuskan untuk mempertahankan.
Suku bunga deposit facility juga tetap sebesar 2,75%.
Demikian juga suku bunga lending facility tetap sebesar 4,25%.
Keputusan ini sejalan dengan masih perlunya menjaga stabilitas nilai tukar dan sistem keuangan.
Di tengah perkiraan inflasi yang rendah dan upaya untuk mendukung pertumbuhan ekonomi.
Bank Indonesia juga terus mengoptimalkan seluruh bauran kebijakan untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Serta mendukung upaya pemulihan ekonomi lebih lanjut.
Melalui berbagai langkah berikut ini.
Yang pertama, menegaskan arah bauran kebijakan Bank Indonesia.
Pada tahun 2022 sebagaimana telah disampaikan dalam pertemuan tahunan Bank Indonesia.
Pada tanggal 24 November 2021 yang lalu.
Di mana kebijakan moneter tahun 2022 akan lebih diarahkan untuk menjaga stabilitas.
Pro stability, sementara kebijakan kebijakan makroprudensial, sistem pembayaran, pendalaman pasar uang.
Keuangan inklusi dan hijau tetap untuk mendorong pertumbuhan ekonomi pro growth.
Yang kedua, melanjutkan kebijakan nilai tukar rupiah untuk menjaga stabilitas nilai tukar yang sejalan.
Dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Ketiga, melanjutkan penguatan strategi operasi moneter untuk memperkuat efektivitas stand kebijakan moneter.

Memperkuat kebijakan suku bunga dasar kredit SBDK dengan pendalaman perkembangan spread suku bunga kredit.
Terhadap suku bunga deposito per kelompok bank yang secara rinci dapat dilihat dari lampiran siaran pers ini.
Kelima, melanjutkan masa berlaku tarif SKNBI, Sistem Kliring Nasional Bank Indonesia, sebesar
kelima melanjutkan penguatan strategi operasi moneter yang sejalan dengan menjaga stabilitas nilai tukar rupiah
Dari yang semula berakhir 31 Desember 2021 diperpanjang sampai dengan 30 Juni 2022 untuk mendukung pemulihan ekonomi.
Kelima, menargetkan 15 juta pengguna baru.
QRIS QR Indonesian Standard pada tahun 2022 untuk mendorong peningkatan transaksi QR Indonesia.
Standard (QRIS) melalui koordinasi.
ketiga mem underminingrada indonesian standard pada tahun dua ribu dua puluh dua untuk mendorong peningkatan transaksi qr omar
Pada Desember 2021 dan Januari 2022 akan diselenggarakan promosi investasi di Tiongkok dan Finlandia.
Bank Indonesia terus memperkuat sinergi kebijakan dengan pemerintah dan Komite Stabilitas Sistem Keuangan (KSSK).
Dalam menjaga stabilitas sistem keuangan dan meningkatkan kredit dan pembiayaan kepada dunia usaha pada sektor sektor prioritas.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi, ekspor, serta inklusi ekonomi dan keuangan.